Lo tambah masalah lagi sama pangeran.
Gue tuh gak pernah, Cit, cari masalah sama dia.
Dia yang selalu cari masalah sama gue.
Harusnya tuh lo belain gue.
Bukannya malah ikut jauhin gue kayak anak-anak yang lain.
Mending lo dengerin kata pangeran.
Gue harus nurut bersimpuh.
Minta maaf sama pangeran di depan semua mahasiswa gitu.
Om kirain siapa yang telpon tadi.
Om gak kenal nomornya soalnya.
Ada apa, Mel?
Masa dia ngerusakin HP aku sih, Om?
Kan aku butuh banget HP itu.
Om tau sendiri kan aku influencer yang followersnya tuh udah juta-jutaan.
Kenapa sih pangeran jahat banget sama aku?
Padahal kan aku gak pernah jahat sama dia.
Belum aja aku ceritain sama papi.
Ya udah Mel.
Kamu tenang dulu ya sayang.
Om udah denger semua keluhan kamu.
Dan Om rasa masalah ini gak sampai perlu kedengeran sama papa kamu.
Om janji akan ganti.
HP kamu yang udah dirusakin sama pangeran.
So kamu gak perlu khawatir lagi lah.
Om sekarang mau meeting dulu.
Terus bokapnya bilang apa udah lo aduin gitu?
Ya masa katanya dia cuma mau ganti HP-nya sama seri yang terbaru sih?
Gak tau aja HP gue tuh yang dirusakin seri terbaru juga.
Baru beberapa menit gak megang HP, udah hampa aja hidup gue.
Semuanya tuh gara-gara cewek asongan itu, tau gak?
Kenapa lo ikut hindarin gue kayak anak-anak yang lain?
Lo gak ada salah apa-apa sama gue, Put.
Gue cuma gak mau lo tambah masalah lagi sama pangeran.
Gue tuh gak pernah, Cit, cari masalah sama dia.
Dia yang selalu cari masalah sama gue.
Lo kan temen gue, Cit.
Harusnya tuh lo belain gue.
Bukannya malah ikut jauhin gue kayak anak-anak yang lain.
Mending lo dengerin kata pangeran.
Gue harus nurut, bersimpuh, minta maaf sama pangeran di depan semua mahasiswa gitu.
Satu-satunya cara cuma itu, Put.
Biar dia lepasin gelang itu dari tangan lo.
Mending lo jauh-jauh dari pangeran.
Biar anak-anak di sini pada tenang semua.
Mending lo jauhin dia.
Bokap gue itu bukan donatur utama di kampus ini.
Jadi gue gak mau cari masalah sama dia.
Dan lo gak usah deketin pangeran.
Mending lo jauhin gue.
Dan mulai sekarang,
Kita nggak usah temenan lagi.
Gue terpaksa ngomong begitu karena gue gak mau kita berdua dapet masalah.
Gue bukan geng borjuis yang punya kuasa di kampus ini.
Gue gak punya kuasa apa-apa buat bantuin lo.
Kalau sampai ada apa-apa sama lo.
Gue akan merasa bersalah banget, Put.
Ternyata itu alasan Citra jauhin gue.
Gue jadi kasian sama Citra.
Dia pasti ngerasa serba salah banget sekarang.
Aku
gue ngerasa sama citra
gue ngerasa sama citra
Kamu mukanya pucat begitu.
Kamu gak enak badan ya?
Cuman capek aja soalnya kuliahnya padat hari ini.
Udah kamu istirahat, Gi.
Dagangan juga kurang laku sih Bu hari ini, makanya ditinggal di kampus.
Oh gitu. Ya udah istirahat ya.
Kalau aku nggak kuliah lagi di kampus yang sekarang, menurut Ibu gimana?
Kamu ada masalah apa? Kamu digangguin ya?
Aku baru ngomong gitu aja, ibu udah kelihatan cemas banget.
Apalagi kalau beneran aku keluar, pasti ibu bakalan sedih banget deh.
Sayang, kamu tuh kalau ada masalah, cerita sama ibu. Ada yang ganggu kamu?
Gak ada, Bu. Gak ada yang gangguin aku kok.
Cuma iseng aja nanya sama ibu.
Sayang, kamu tuh ya, kamu bikin jantung ibu mau copot tau gak?
Kampus kamu sekarang.
Ini ya, itu kampus terbaik di kota ini.
Harusnya kamu tuh bangga bisa masuk situ.
Udah gitu kamu masuk pakai jalur apa?
Kamu tuh luar biasa, sayang.
Iya, ibu tahu. Emang di sana tuh banyak banget anak orang kaya.
Kamu gak pernah boleh minder.
Karena ibu yakin suatu saat anak ibu ini bisa lebih sukses dari mereka semua.
Mulai sekarang kamu harus belajar ya. Belajar yang tekun.
Ibu yakin sayang, kamu pasti bisa lewatin semua masalah di sana.
Ini baru anak ibu.
Semangat ya. Mulai sekarang semangat.
Iya, pokoknya setelah dengar omongan ibu, Putri jadi lebih semangat lagi.
Yaudah kalau gitu Putri ke kamar ya, Bu.
Istirahat ya.
Lagi nggak.
Biasa, Pa, main game.
Enggak lah, nggak ngerti mainnya Papa.
Coba kamu ceritain sama papa.
Ada apa sebenarnya kamu sama Mel?
Kenapa kamu banting handphone dia?
Ya kenapa emangnya, Pa?
Orangnya nyebelin kayak gitu.
Lagian aku udah bilangin sekali dia gak dengerin.
Dua kali aku bilangin gak dengerin.
Harus pakai tindakan.
Nih, kamu kasih sama Mel besok.
Terus kamu minta maaf sama dia.
Apaan sih kamu ini kok kayak gitu?
papa kan tahu sendiri

Gak ada kata maaf dalam kamus aku.
Apalagi harus begging-begging minta maaf sama cewek nyebelin kayak gitu.
Enggak lah, Pa, aku gak mau.
Lagian papa juga kenapa sih?
Papa kayaknya tuh takut banget gitu sama orang tuanya Mel.
Tunduk banget sama mereka.
Enggak, bukan gitu. Papa bukan tunduk sama dia.
Dia itu kolega papa, teman baik papa dari dulu.
Papa nggak kepingin kalau keluarga kita ada apa-apa.
Ada konflik sama keluarganya Mel.
Pokoknya kamu kasih ini sama Mel.
Kamu minta maaf sama dia.